Kelangkaan garam kini sudah dirasakan warga ibu kota.
Ya, dan tentu dampaknya terhadap harga begitu ya.
Karena harga garam konsumsi melambung lebih dari dua kali lipat.
Para pedagang bahan pokok di Pasar Tebet Timur, Jakarta Selatan.
Mengeluhkan tingginya harga garam yang biasa mereka dapat dari agen.
Jumat 21 Juli, harga garam bata yang biasanya Rp8.000 per plastik
Isi 10 blok kini naik menjadi Rp15.000 per plastik.
Sedangkan garam kasar atau garam industri naik dari Rp4.000.
Menjadi Rp12.000 per kilogram.
Penjual ini mendapat informasi dari para agen.
Bahwa pasokan garam dari luar Jakarta memang minim.
Ya mungkin kan dari sananya bahan baku naik.
Seharusnya panen jadi kan gagal panen kan. Mungkin penyebabnya itu.
Informasinya begitu dari agen.
Tapi kan setelah disurvei dari tambak-tambak di Jawa-Jawa itu kan memang iya.
Oke, informasinya kapan akan balik normal, Mas?
Belum tahu, kan diprediksi katanya selama tahun 2017 ini kan cuaca ini kan hujan.
Kalau cuaca hujan kan nggak bisa panen kan.
Ya mau gimana, kebutuhan itu tiap hari kalau garam itu pasti dibeli gitu loh.
Mahal pun masih laku deh sekarang.
Konsumennya gimana waktu itu?
Untuk konsumen kalau pertama kali emang agak kaget.
Nah, garam yang biasanya beli 1.000 sekarang jadi 3.000 deh.
Nggak ada barang, tetap dibeli juga sama mereka.
Konsumen yang kaget dengan kenaikan harga ini mengaku pasrah.
Tapi tetap membeli karena garam adalah kebutuhan sehari-hari.
Biasanya kan 6.000, 8.000 masih dapat, sekarang 12.000.
Itu ukurannya Sampai 15.

Yang besar ukuran berapa tuh?
Ukuran enggak lebih, itu kan yang kotak-kotak gitu.
Oh, yang curah gitu ya?
Gitu, tapi itu bagus juga.
Emang seringnya konsumsi itu ya, Bu ya?
Tapi nggak masalah dengan harga segitu, Bu?
Yang penting barangnya ada.
Garam yang biasanya dianggap sepele, kini harganya berlipat ganda.
Desi Aritonang, Jakarta.